Jadi melewati Purwokerto, Yogyakarta, Solo. Dan pada pagi hari ini atau pada hari ini juga dilakukan pembatalan.
Dan pada akhirnya mosi integral itu ditandatangani oleh Insinyur Sakirman.
Kalau lu bisa pengen apa ya?
Bahwa tidak ada aliran dana yang masuk, dalam hal ini adalah dana korupsi yang dilakukan di Kementan ke Partai Nasdem bersama Uda Ferry.
Atau ke KPU atau ke
Kita tanya dulu deh sama yang punya kedai.
Terus yang di sisi satu lagi tuh yang.
Ada lobby-lobby di partai politik.
Dikarenakan biaya perjalanan yang cukup mahal dan rendahnya pengetahuan masyarakat Australia tentang seniman Indonesia.
Dia dua guard ini.
Ada PR dari ranah pendidikan itu yang belum terselesaikan dan kita kadang luput dari ini.
Mantap Kak, enak, pedes, udah gitu juga gurih.
Mungkin waktu itu pengusaha cukup sukses di sana, lalu diangkat jadi konsul Muhammadiyah. Muhammadiyah waktu itu belum ada negara.
Ya, tadi sudah saya singgung sedikit untuk hal yang memberatkan dulu ya.
Pentingin kita kualitas dari kita punya makanan.
Jadi mungkin ini juga base-nya dari situ, tapi bedanya digerakkan oleh robot.
Atau biasa disapa Bung Kusnaedi. Selamat malam, Bungkus.
Kira-kira. Kalau misalnya nggak nyebutin satu boleh dua atau tiga boleh.
Lu tunjukin kalau Aldo mungkin ada beban itu sendiri sih.
Pasokan obat pasti akan ketat untuk sebulan ke depan.